Sebanyak 100 personel gabungan dari unsur TNI, Polri, dan Satuan Polisi Pamong Praja.
Disiapkan untuk pengamanan rangkaian perayaan Pekan Suci Paskah.
Di Gereja Katedral Jakarta Pusat.
Seluruh aparat gabungan akan disebar di sekitar kawasan katedral.
Yang merupakan obyek vital nasional.
Dan difokuskan di pintu masuk utama dan 6 pintu masuk gereja katedral. Untuk kuat personil mungkin kurang lebih hampir sama dengan tahun yang lalu. Kita juga selain dari Polri juga kita ada gabungan dari rekan-rekan dari TNI, rekan-rekan dari Satpol PP, terus rekan-rekan dari Brimob yang ikut melakukan pengamanan ya, pengamanan di Gereja Katedral sampai.
Selain menyiagakan personel untuk keamanan, pelaksanaan rangkaian.
Misa Paskah tahun ini juga menjadi simbol toleransi beragama.
Yang cukup lama dianut dua tempat peribadatan.
Yakni Gereja Katedral dan Masjid Istiqlal Jakarta.
Salah satu upayanya, pihak Istiqlal tetap membuka lahan parkirnya.
Untuk digunakan jemaat gereja meskipun di Masjid Istiqlal digelar pula sholat tarawih.
Satu hal lagi, walaupun suasana di sini terjadi katedral sedang dalam Trihari Suci.
Kemudian juga di Istiqlal sedang melaksanakan.
Bulan suci Ramadan ya artinya ada terawih setiap hari.
Nah, tapi kami berterima kasih juga kepada Imam Besar dan juga jajaran Badan Pengurus.
Pengelola Masjid Istiqlal yang tetap mempersilahkan untuk umat bisa parkir.
Di basement dari Masjid Istiqlal.
Pihak gereja mengimbau agar para jemaat langsung menuju kantong parkir yang disediakan.
Yakni kantor pos, Sekolah Santa Ursula, dan Masjid Istiqlal.
Melanjutkan perjalanan ke gereja dengan berjalan kaki. Raff Raff Kahfi.